Untuk pertama kalinya Digital Design Weekend hadir di Indonesia.
Puluhan seniman yang berasal dari Indonesia dan Inggris.
Turut berpartisipasi untuk memamerkan hasil karya terbaru mereka.
Dari kejauhan, suara synthesizer ini menarik perhatian pengunjung Museum Fatahillah Kota Tua, Jakarta.
Di sini Anda bisa melihat synthesizer unik dengan harga terjangkau.
Anda pun bisa mencoba membuat musik dari bahan paling mendasar dan sederhana.
Apabila Anda pernah menonton film mengenai agen rahasia,
Pasti Anda tidak asing dengan metode pengenalan wajah atau face recognition.
Yang digunakan sebagai sistem keamanan.
Proses verifikasi tersebut bekerja dengan mengambil wajah digital seseorang.
Atau frame pada video dan membandingkannya dengan wajah yang sudah terlebih dulu tersimpan dalam basis data.
Tidak hanya untuk sistem keamanan,
Ternyata wajah Anda dapat digunakan untuk mengukur tingkat kebahagiaan.
Teknologi Happiness Meter ini dapat menilai emosi manusia dari gambar wajah yang terekam dengan menggunakan hitungan algoritma.
Nah, ini hasilnya sekarang udah keluar.
Wah, ternyata dia bisa baca umur juga ya.
Apa jadinya jika film dokumenter
And a little contrary. Teknologi dan empati jadi satu.
Virtual reality in my shoes, Dancing with Myself adalah jawabannya.
Berlatar di sebuah kafe di London.
Karya sutradara Jane Gottlieb tersebut mengisahkan dirinya yang mengidap epilepsi.
Setelah nonton itu sih yang jelas itu pengalaman pertama saya.
Saya benar-benar berasa banget kayak saya yang lagi main di sana gitu.
Saya bisa ngerasain baunya, suasananya pun terasa kental banget gitu di sekitar saya.
Sih lebih kayak gitu.
Rasa empati yang bisa dirasakan langsung oleh penonton adalah tujuan Gautlet membuat karya tersebut.
Ternyata ada trik khusus dalam membuat penonton dapat mencium aroma khas kafe dalam film tersebut.
Yaitu kapas yang sudah dibubuhi aroma buatan.
Bila Anda belum puas, Anda bisa kembali menikmati Digital Design Weekend di Indonesia pada 2018.